Sebuah ambulans dihalangi mobil pribadi saat putar balik di jalan di Kota Depok di Jawa Barat.
Polisi kini telah menyelidiki kasus ini dan telah mengetahui identitas mobil berwarna hitam ini.
Terlihat mobil ambulans yang sedang mengantar pasien terhalang oleh mobil berwarna hitam yang sedang memutar balik.
Sehingga menghalangi ambulans di wilayah Kota Depok.
Bukannya segera memutar balik, sang supir
Sang sopir mobil hitam ini malah turun ke jalan dan justru menegur sopir ambulans.
Beberapa petugas ambulans pun kemudian meminta sopir mobil pribadi ini untuk memindahkan kendaraan yang menghalangi laju ambulans.
Kejadian ini kini diselidiki oleh polisi dari Polres Metro Depok.
Identitas pengemudi mobil berwarna hitam ini sudah dikantongi petugas.
Kronologinya, ada kendaraan yang berputar kemudian menghalangi ambulan yang informasinya mengaku membawa pasien yang sedang sakit.
Namun kita sedang melakukan penyelidikan untuk mengkonfirmasi apakah betul ambulan tersebut membawa pasien yang sedang sakit.
Dan kita juga mengecek identitas.
Pengendara atau pemilik kendaraan tersebut dan sudah kami kantongi identitasnya.